Gelombang setinggi 7 meter yang menerjang Laut Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Membuat aktivitas transportasi laut terganggu pada Selasa siang.
Jadwal kapal perintis tol laut milik PT Pelni KM Sabuk Nusantara 83.
Yang dijadwalkan berangkat Selasa pagi dari Pelabuhan Sri Bintan Pura, Tanjung Pinang.
Menuju Kuala Maras, Tarempa, Midai, Pulau Tiga, Sedanau, Pulau Laut, Natuna, Subi, Serasan, dan Tambelan.
Gagal berangkat akibat tingginya gelombang.
Menurut informasi dari BMKG Stasiun Tanjung Pinang, gelombang tinggi disebabkan oleh adanya pengaruh tekanan rendah.
Sehingga terjadi pusaran angin kencang yang memicu tingginya gelombang.
Guna mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Warga yang bepergian menggunakan transportasi laut diminta selalu berhati-hati.
Warga yang berlibur di tepi pantai juga diimbau agar tidak mandi air laut karena gelombang tinggi.
3 hari ke depan ya, khususnya di wilayah utara Natuna dan Anambas.
Ketinggian gelombangnya bisa mencapai maksimal 7 meter, Pak.
Kenapa ini sampai 7 meter tinggi gelombang?
Karena pengaruh adanya apa namanya, Pak, siklon.
Jika gelombang sudah kembali normal, PT Pelni Tanjung Pinang akan melayani penumpang.
Yang hendak menuju berbagai pulau yang ada di Kepulauan Riau.
Kebetulan ini baru hari ini aja KM Sabuk Nusantara 83 yang rencananya berangkat tanggal 22 hari ini.
Diundur menjadi tanggal 24 hari Kamis.
BMKG memprediksi tingginya gelombang yang mencapai 7 meter akan berlangsung hingga Januari 2022.
Arpandi, Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.